Program vaksinasi COVID-19 merupakan salah satu cara untuk mengatasi pandemi yang masih berlangsung hingga kini.
Sebenarnya, sistem kekebalan tubuh terhadap suatu penyakit bisa terbentuk secara alami saat seseorang terpapar virus atau bakteri.
Namun infeksi virus corona memiliki resiko kematian dan daya tular yang tinggi.
Sehingga diperlukan cara lain untuk membentuk sistem kekebalan tubuh, yaitu dengan vaksinasi.
Nah, apakah setelah kita divaksinasi masih perlu asupan khusus untuk meningkatkan efektivitas vaksin?
Berdasarkan studi yang diterbitkan jurnal Advanced Social Science.
Ada sejumlah makanan dan minuman yang layak dihindari usai vaksinasi.
Makanan olahan, yakni makanan yang telah diubah bentuk aslinya dengan pemrosesan pabrik.
Makanan tersebut mengandung lemak jenuh dan tinggi gula.
Selain itu, makanan dengan kandungan lemak tinggi juga harus dihindari.
Tak kecuali makanan cepat.
Saji. Karena ternyata si lemak ini dapat mengganggu komposisi bakteri di dalam saluran cerna kita.
Yang dapat menyebabkan sistem imunitas di saluran cerna akan menjadi menurun.
Dan daya tahan tubuh seseorang ketika setelah vaksin.
Ini akan mengalami penurunan ketika seseorang tersebut mengkonsumsi makanan yang terlalu tinggi akan lemak.
Anda yang gemar minum minuman berenergi juga termasuk yang harus membatasi konsumsi produk ini.
Karena minuman berenergi membebani kelenjar adrenalin.
maka makanan yang dikonsumsi adalah makanan yang sangat adiktif
Minuman berenergi juga mengandung gula tinggi.
Minuman bersoda dengan pemanis memberikan dampak seperti penambahan berat badan, diabetes,
Kerusakan gigi, hingga pembentukan lemak dan kolesterol tinggi.
Batasi konsumsi dari gula, garam, dan lemak, itu sudah pasti.
Di mana Kementerian Kesehatan merekomendasikan untuk konsumsi gula sendiri.
Sebanyak 50 gram per hari atau setara dengan 4 sendok makan gula per hari.
Nah, kurangi atau batasi konsumsi makanan dan minuman manis terlalu berlebihan.
Karena ternyata makanan dan minuman manis termasuk minuman bersoda.
Dapat menurunkan sistem kekebalan tubuh kita.
Yang dapat mengganggu sistem daya tahan tubuh kita di dalam melawan berbagai infeksi bakteri maupun virus.
Berbeda dengan ahli gizi, pakar mikrobiologi mengatakan perlu adanya studi khusus.
Yang mempelajari perilaku konsumsi makanan tertentu terhadap efektivitas vaksin.
Apakah asupan juga mempengaruhi? Mungkin iya, mungkin tidak. Masalahnya kita tidak punya kontrol terhadap itu.
Jadi misalnya nih, untuk menjawab pertanyaan tersebut ya.
Berarti ada satu studi khusus ya. Jadi nanti kita bagi dua nih, dua kelompok.
Satu yang makanan banyak berlemak, satunya banyak makan sayur misalnya gitu kan.
Dibandingkan apakah ada perbedaan insiden pusing, insiden demam di antara dua kelompok tersebut.
Sayangnya kita belum pernah ada tuh studi seperti itu.
Sehingga ya akhirnya ya mungkin dugaan saya sama dugaan
jadi kita juga sama kita saling menduga
Tapi yang pasti yang harus kita ukur, prioritas pengukuran saat ini adalah
Apakah setelah divaksinasi ini tingkat kejadian gejala COVID yang harus masuk rumah sakit menurun tidak?
Nah, itu yang mungkin harus kita fokuskan ke sana.
Berdasarkan data dari Satgas COVID-19 hingga Rabu 17 Maret 2022.
Sebanyak 4.705.248 orang sudah divaksin tahap pertama di Indonesia.
Sementara pemerintah menargetkan lebih dari 40 juta orang menerima vaksin hingga Juni 2021.
Konsumsi makanan gizi seimbang dan sayuran serta buah yang kaya antioksidan memang diperlukan.
Tidak hanya saat kita menjalani vaksin, tapi juga membantu meningkatkan imunitas saat pandemi masih melanda.